Total utang pemerintah hingga akhir April 2018 mencapai Rp4.180 triliun.
Menteri Keuangan mengklaim pertumbuhannya melambat dan minta politisi jangan melihat besarnya nominal.
Akhir kuartal 1 2018, Kementerian Keuangan mencatat total utang pemerintah mencapai Rp4.180 triliun.
Atau naik sekitar 500 triliun rupiah dibanding April 2017.
Menteri Keuangan Sri Mulyani mengatakan utang Indonesia diklaim masih berada pada level aman.
Total utang tersebut terdiri dari pinjaman sebesar Rp773,47 triliun,
Dan penerbitan surat berharga negara sebesar Rp3.407 triliun.
Kalau kita lihat outstanding utang dan pertumbuhan pembiayaan.
Juga mengalami dalam hal ini saturasi atau penurunan dari sisi growth.
Nominal tetap tinggi. Dan ini yang sering dipakai oleh beberapa politisi.
Cuman melihat nominal, padahal lihat underlying growth-nya mengalami perbaikan.
Yang sangat konsisten dalam 3 tahun terakhir.
Kalau kita lihat growth-nya angkanya kecil banget, Pak.
Minus 6,2 dibandingkan tahun lalu yang growth-nya 5,6 dan tahun sebelumnya adalah 5,7.
Jadi saya akan tutup dengan mengatakan bahwa APBN 2018 sampai dengan periode akhir April.
Menunjukkan kinerja yang sangat baik.
Dan itu dilihat dari penerimaan pajak.
bea dan cukai
Bea dan Cukai dan
Penerimaan negara bukan pajak.
Juga dilihat dari sisi belanja kementerian lembaga yang lebih baik.
Dan transfer ke daerah yang diperkuat tata kelolanya.